Hari kerja pertama bulan Ramadan, ribuan penumpang KRL antre membludak di Stasiun Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Antrian mengular dari selasar stasiun hingga area parkir kendaraan.
Ribuan calon penumpang KRL yang memadati stasiun Bogor, Jawa Barat ini harus antri selama hingga 2 jam.
Demi masuk gate tiket secara bergantian.
Petugas hanya memperbolehkan sebagian penumpang masuk peron.
Antrian para penumpang berangsur lengang menjelang tengah hari setelah seluruhnya diangkut armada KRL secara bergantian.
Para penumpang berharap pihak KAI segera mengantisipasi antrian parah.
Demi menghindari bahaya penyebaran virus COVID-19.
Terlebih, kondisi ini dirasakan lebih parah ketimbang hari biasa sebelum Ramadan.